Kementerian Kesehatan RI menemukan bahwa dua subvarian virus Omikron baru.
Yakni BA4 dan BA5 menjadi salah satu penyebab yang membuat kasus infeksi di Indonesia kembali naik.
Lantas bagaimana mengenali gejalanya? Berikut gejala subvarian Omikron BA4 dan BA5.
Yang kami kutip dari Kementerian Kesehatan laman Kemenkes upk.kemenkes.go.id.
Langsung saja kita simak apa sebenarnya yang harus kita ketahui dari BA4 dan juga BA5.
Kapan sih sebenarnya subvarian baru ini masuk ke tanah air?
Ternyata dari Kemenkes informasi yang kami dapatkan sudah masuk ke Indonesia pada 6 Juni 2021.
Informasi yang kami himpun sejauh ini terdeteksi di beberapa wilayah yang ada di Indonesia.
Terutamanya ada di Bali, kemudian juga sudah terdeteksi di
Jawa Barat dan juga di ibu kota kita, DKI Jakarta.
Lalu kita harus juga tahu ya bagaimana dengan tingkat penularan dari varian baru ini.
Atau subvarian Omikron BA4 dan juga BA5.
Ternyata ini dibandingkan dengan BA1 dan juga BA2, tingkat penularan dari BA4 dan juga BA5.
Ini ternyata menunjukkan bahwa untuk BA4 dan juga BA5 ini infeksinya.
Untuk penularan dan juga penyebarannya.
Adalah lebih cepat ya atau lebih masif dibandingkan BA1 dan juga BA.
Lebih cepat menular.
Nah, ini dia BA1 dan juga BA.
Nah, lalu bagaimana dengan tingkat infeksi?
Sudah diketahui bahwa tingkat penyebarannya lebih cepat menular.
Dan kemudian yang kita ketahui juga bagaimana dengan tingkat keparahannya. Ternyata.
Untuk indikasinya tingkat keparahannya tidak parah ya untuk BA4 dan juga BA5 ini.
Dibandingkan dengan varian BA1 dan juga BA2.
Nah, tentunya Badan Kesehatan Dunia juga sudah menyatakan.
Bahwa untuk varian baru ini merupakan varian yang
WHO atau Badan Kesehatan Dunia sudah menyatakan bahwa varian BA.
Dan juga BA5 ini bagi orang yang sudah divaksin juga lolos dari kekebalan perlindungan vaksin.
Artinya memang sudah divaksin pun juga masih harus siap dengan terpapar dengan Omikron subvarian baru ini.
Oke. Nah, kemudian tentunya kita diminta untuk waspada.
Karena ternyata BA4 dan juga BA5 ini.
Merupakan varian of concern dari WHO atau VOC.
Setelah kita ketahui dari sejarah masuknya ke Indonesia pada 6 Juni 2000.
Tentunya kita harus tahu apa saja gejala yang kita alami ketika terdeteksi dari subvarian baru ini.
Ini dia, yang pertama adalah demam.
Malam.
Kemudian juga kalau demam disertai dengan batuk.
kemudian juga kalau demam disertai dengan batuk
kemudian juga kalau demam disertai dengan batuk
Bikin salah satu dari gejalanya itu demam, batuk, kemudian diare, dan juga anosmia.
Apa itu anosmia?
Anosmia adalah kehilangan indera penciuman.
Dan juga gejala yang dialami untuk berikutnya dari BA4 dan juga BA5 ini adalah.
Pilek, batuk, demam, anosmia, dan juga sakit kepala, nyeri otot, dan juga nyeri sendi.
Hidung tersumbat atau pilek, dan juga.
dan juga sesak nafas
dan juga sesak nafas
Beberapa.
dan juga sesak nafas
dan juga sesak nafas
ada beberapa kasus
Apa langkah yang akan kita lakukan jika memang sudah diketahui terdeteksi dari subvarian Omikron BA4 dan juga BA5?
Tentunya kita diminta untuk waspada karena imun escape, yaitu kondisi di mana seseorang ini memiliki kemungkinan lolos dari perlindungan kekebalan.
Akibat dari paparan atau infeksi varian Omikron.
Langkah yang kita antisipasi adalah dengan berolahraga tentunya ya.
Kemudian juga memakai masker, tidak membuka masker di sembarang tempat meskipun sudah ada pelonggaran.
Jika memang Anda mengalami gejala-gejala yang sudah saya sebutkan sebelumnya, Anda tentunya diminta untuk ke puskesmas.
Dan jika benar Anda terpapar COVID-19, langkah berikutnya adalah isolasi mandiri di rumah.
Dan juga untuk pelayanan kesehatan, kita sudah diberikan kemudahan.
Ada telemedicine dari Kemenkes untuk mendapatkan obat, kemudian juga.
Pantauan kesehatan dari dokter didapatkan dari telemedicine agar akurasi dan juga informasi yang tepat diberikan ke pasien yang terkena atau terpapar COVID-19.
Itulah dari gejala yang harus kita kenali dari subvarian baru BA4 dan juga BA5.